Panggil bapak tuh ah.
Panggil akang aja.
Cewek-cewek di sini semuanya kepanggilnya Kang Aceng.
Kadang-kadang juga manggil Kasep.
Panggilnya Kang aja nya.
Panggil yang aja, yang.
Emang teh setua itu?
Wah, lebih tua lagi.
Pedut, kamu ngapain ke sini?
Enggak, cuma motretin kamu aja lagi.
Pedut, jangan cari masalah. Sini, sini, sini.
Banget makan bareng sama.
Tidak mau ya makan hasil keringat Papa.
Papa tidak mungkin.
Ngasih kamu makanan yang haram.
ngasih kamu makanan yang harap
Coba.
sok atau naik dicoba
Temenin papa makan.
Sesendok saja, Neng.
sesendok saja naik
Terima kasih ya, Nak.
Waalaikumsalam, Bu Dokter.
Dari mana, Bu?
Saya habis dari rumahnya Pak Ustadz Kemet, Bu Yola.
Soalnya sekarang semenjak Pak Tatang itu stres lagi.
Kasian, Andra gak ada yang ngurusin, Bu.
Makanya tadi saya minta bantuannya Pak Ustadz.
Untuk menghubungi keluarganya Pak Tatang.
Supaya Andra ada yang ngejagain.
Saya juga prihatin mendengar kabar.
Kalau Pak Tatang itu stresnya kambuh lagi.
Oh ya Bu, silahkan masuk.
Gak usah, Bu Yola.
Tadi juga saya lagi jalan.
Terus kebetulan Bu Yola lagi ngejemur.
Makanya saya mampir ke sini.
Saya pikir Bu Yola udah ke taman bacaan.
Sekarang saya bisa lebih siangan, Bu.
Datang ke taman bacaannya.
Ada Popon yang bantu-bantu saya di sana.
Ya, mudah-mudahan aja Popon betah ya, Bu Yola.
Supaya Bu Yola gak kerepotan lagi.
Buat ngebagi antara ngurusin anak-anak.
Sama ngurusin taman bacaan.
Yaudah kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu.
Atuh, saya teh masih muda.
Panggil Kang aja.
Nama saya teh Kang Aceng. Oh iya.
Tuh, kok bapak lagi?
Jangan panggil bapak tuh ah.
Cewek-cewek di sini semuanya kepanggilnya Kang Aceng.
Kadang-kadang juga manggil Kasep.
Kalau nggak bager gitu.
Panggilnya Kang aja nya.
Panggil yang aja.
Emang teh setua itu?
Wah, lebih tua lagi.
Kamu ngapain ke sini?
Enggak, cuma motretin kamu aja lagi mesra-mesraan.
Pedut, jangan cari masalah.
Pedut, eh.
Kamu sudah dapat berapa nyamuk?
Nyamuknya teh banyak tapi nggak ada darahnya, Komandan.
Cari sampai yang ada darahnya.
01 komandan.
Dari sekian banyak buku di taman bacaan.
Kenapa hanya buku tentang prosedur tes DNA yang tidak ada?
Ini sebuah pertanyaan besar.
Irot, kamu jangan ke mana-mana.
Tetap siaga di sini.
01 komandan.
Kamu tuh disuruh apa lagi sama Aming?
Sok buruan mandi sana.
Sebentar lagi sholat Jumat.
Ini udah resmi.
Bukan cuma di grup WhatsApp aja.
Ini udah diupload di Facebooknya Claudia.
Sebentar.
Kamu mesti baikan sama Pebri.